Dinas tempat menyebut ratusan kambing mati akibat kelelahan karena menempuh perjalanan laut selama 4 hari dari Lampung dan bukan karena penyakit kuku dan mulut.
Saat dikirim dari Lampung, kambing sudah diperiksa dan sudah disemprot disinfektan.
Dari 2.928 kambing yang didatangkan dari Lampung Tengah, 393 ekor kambing mati di jalan, 63 ekor mati di dalam kandang.
Jadi total kambing yang mati sebanyak 456 ekor.
Baru masuk Batam nih hancur nih.